Selama ini, kebanyakan penonton animasi dalam negeri mengonsumsi animasi luar negeri ketimbang dalam negeri.
Hal tersebut disebabkan minimnya peminat dan jam tayang yang diberikan pada animasi lokal.
Dari Wilson selaku Ketua Asosiasi Industri Animasi dan Kreatif Indonesia atau AINAKI mengakui,
Hal tersebut belum berdampak banyak pada perkembangan animasi di sektor lisensi karakter karya animasi.
Yang menopang sektor industri animasi itu adalah sektor lisensi karakter tadi.
Karena karakter tadi itu kan harus diperkenalkan terus ke masyarakat.
Jadi bisa jadi nanti lewat layar lebarnya tiap tahun, lalu dengan serial animasi.
Mungkin yang secara season selalu diperpanjang, lalu dengan gamenya mungkin yang nanti selalu up to date gitu.
Kan. Nah, ini menciptakan lapangan kerja sama berimpact kepada sektor jasanya karena mereka pasti butuh rumah produksi kan.
Nah, ini di Indonesia masih terbalik.
Jadi ini adalah usaha kita semua sebenarnya untuk memperkenalkan kepada
yang berbasis karakter untuk bisa terus masuk ke koneksi koneksi lainnya

jadi ini adalah usaha kita semua sebenarnya untuk memperkenalkan kepada para pelaku yang khususnya fokus di bidang pengembangan ip tadi
yang berbasis karakter
yang emang kita bisa bangun di pasar lokal maupun di pasar internasional.
Animator Indonesia dinilai mampu bersaing di skala internasional pada sektor kreativitas dan ide.
Namun hal tersebut perlu didukung beberapa aspek penting, antara lain mampu membangun visi karakter animasi, genre, konten cerita yang menjual,
Mampu menentukan target market, hingga mampu menyadari dan membangun konsep bisnis animasi standar internasional.
Animator-animator dalam negeri perlu konsisten berkarya, jeli melihat peluang, serta didukung dengan investasi material yang tidak sedikit.
Tujuannya agar mampu membuat karya berkualitas yang juga dapat layak bersaing di kancah internasional.
Gak banyak yang tahu. Orang taunya, oh Frozen, mungkin film gini berapa M kali ya.
Enggak, 2000 miliar, bukan berapa M, berapa ribu M.
Nah, pertanyaannya sekarang, apakah di Indonesia ada yang berani membakar 2.000 miliar untuk film animasi?
Culture ya, maksudnya etos kerjanya. Kalau kita dapat proyek yang paling susah itu proyek dari Jepang.
Kalau dari Jepang itu mereka Korea ini juga lumayan lumayan berat gitu.
Dari Cina udah ada yang masuk juga.
Ya itu apa namanya, mereka kan kalau kerja kayak nggak, ya gitu deh, kerjanya kan gila kerja gitu ya. Jadi mereka mengharapkan ya kita sama gitu.
Mesti ada lagi gitu.
Dulu saya nungguin tuh si Buta dari Gua Hantu lah, Wiro Sableng gitu di TV, saya nungguin.
Zaman saya waktu kecil. Tapi kok sekarang anak-anak kecil sekarang nggak mengenal lagi produk dalam negeri. Itu yang ironis ya. Daril dan Andre berharap pemerintah berani berinvestasi dengan memperbanyak pelatihan dan menjalin kerjasama antar negara guna mendorong perkembangan industri animasi dalam negeri. Di sisi lain, animator lokal juga memerlukan dukungan terhadap karya.
Animasinya dari warga negara Indonesia. Salah satu upaya.